Meski sudah diputuskan di dalam rapat dengar pendapat hari Minggu lalu,
Polemik terkait boleh tidaknya narapidana percobaan atau yang belum menerima keputusan inkrah.
Sepertinya masih akan berlanjut.
Sejumlah anggota dewan bahkan menyatakan pengambilan keputusan berlangsung ala koboi.
Alias tidak mengindahkan prosedur dan ketentuan undang-undang.
Hanya saja pertanyaannya, sejauh mana polemik itu akan berlanjut.
Apakah hanya di media semata atau bakal dibawa sampai ke ranah MK?
Kami akan mengulasnya bersama para narasumber kami yang sudah hadir.
Ada Didi Irawadi, Syamsuddin, Ketua DPP Partai Demokrat, Sebastian Salang,
Koordinator Forum Masyarakat Peduli Parlemen atau Formapi.
Dan melalui sambungan telepon ada Ariza Patria, Ketua DPP Partai Gerindra.
Juga melalui sambungan telepon Arief Budiman, Komisioner Komisi Pemilihan Umum.
Selamat malam, Bapak-Bapak.
Saya ke Mas Arief terlebih dahulu. Mas.
Ini akhirnya sudah putus tuh apa namanya pasal yang kita bicarakan beberapa waktu yang lalu.
Sikap KPU terkait dengan ini?
Ya, silakan Mas.
Jadi sebagaimana ketentuan dalam undang-undang, KPU kan terikat ya atas rekomendasi atau kesimpulan.
Yang dikeluarkan dari hasil rapat konsultasi dengan pemerintah dan DPR.
Maka sejak tadi pagi sampai malam ini.
Kita merampungkan ya revisi peraturan-peraturan KPU yang memiliki beberapa kesimpulan.
Yang berubah pasal-pasalnya dari sebelumnya berdasarkan rekomendasi pemerintah dan DPR.
Nah, yang kita kebut sekarang hari ini ada tentang pencalonan, kemudian daerah khusus.
Kemudian kampanye, ini yang sedang kita sebut.
Nah, besok kita akan lanjutkan lagi untuk
Beberapa PKPU yang lain karena tanggal 15 September.
Kita harus pastikan bahwa seluruh peraturan KPU sudah selesai dilakukan revisi.
Atas dasar hasil rapat konsultasi dengan pemerintah dan DPR.
Nah, pertanyaannya kemudian kan kita sudah pernah membahas nih soal pasal tentang apa namanya terpidana dengan hukuman percobaan.
Secara kebatinan KPU sebenarnya.
Bahasa formilnya ogah gitu kan untuk menerima ini.
Tapi ya karena ada aturan rapat konsultasi dan bersifat mengikat itu akhirnya harus ditelan bulat-bulat.
Apa yang kemudian menjadi suasana kebatinan ini?
Karena ini sudah harus dijalankan oleh KPU.
KPU jalankan saja sekarang.
Sekarang kita merumuskan pasal itu sesuai dengan substansi.
Yang sudah dibahas dan dijadikan kesimpulan dalam rapat konsultasi itu.
Sekarang kita sedang selesaikan ini rumusan rumusannya.
Saya ke Mas Didi terlebih dahulu.
Bagaimana kemudian Demokrat berposisi di sini?
Terus terang kami sangat kecewa dengan putusan di DPR ini.
Karena sikap kita dari awal, terpidana apa pun posisinya.
Mau percobaan, apalagi yang terpidana.
Tentu terpidana berarti sudah melakukan perbuatan pidana.
Sekarang masalahnya hukumannya saja.
Sudah terbukti.
Kawan-kawan di sana kok memutuskan demikian.
Tapi sebenarnya ketika mayoritas teman teman di dewan memutuskan demikian ini.
Pemerintah harusnya turun tangan menyelamatkan ini.
Ketika pemerintah turun tangan lalu kan punya hak yang equal dengan dewan.
Pemerintah melihat ini suatu hal yang tidak sepatutnya.
Beberapa hal di masa lalu juga ketika kemungkinan kalah voting di era pemerintah sebelumnya, era Pak SBY.
Pemerintah berani mengambil sikap, mengambil posisi.
Walaupun pada akhirnya kalah misalnya.
Mengenai beberapa perpu ya yang akhirnya jadi perpu itu.
Pemerintah ngambil sikap.
Ini kan logika publik, akal sehat publik, dan rasa keadilan masyarakat.
Bagaimana jadi.
Jangan-jangan memang pemerintahnya seiring sejalan sama keputusan itu.
Kan itu pendukungnya pemerintah juga.
Saya nggak mengerti.

Tapi saya pikir harusnya melihat rasa keadilan masyarakat yang ada.
Tentu ini kan lucu ya.
Calon pemimpin ini kan harusnya seorang yang benar-benar saya katakan harusnya bersih.
Even bahkan pelanggaran yang paling ringan pun katakan ya.
Ini mungkin kalau dikaitkan pelanggaran lalu lintas gitu ya.
Kalau dia menerobos lampu merah itu kan bukan hukuman penjara.
Mungkin hukuman denda atau apa.
Atau masuk jalur busway lalu diketahui publik.
Lalu dikena hukuman.
Ini kan hal-hal yang tidak patut.
Lalu apakah mentolerir hal-hal yang sederhana begitu?
Lalu seorang calon pemimpin boleh menduduki mengikuti pilkada karena pelanggaran yang ringan misalnya.
Barangkali aturannya begini ya, Bang Sebastian.
Sebenarnya ini adalah pesan buat kita semua bahwa manusia bisa hilaf gitu.
Hukuman percobaan itu hitungannya hilaf.
Bukan melakukan tindak kejahatan.
Saya ke Bang Riza terlebih dahulu.
Bang Riza sudah bersama kami ya?
Ya, pertanyaan saya ini ada suara yang kontra dan kemudian masa iya apa iya gitu.
Apa namanya, terpidana ya walaupun percobaan tetap boleh maju.
Pro kontra. Jadi begini ya Mas ya.
Jadi kita harus luruskan dulu ya.
Yang pertama, di undang-undang itu yang disebut tidak pernah sebagai terpidana.
Tidak pernah itu tidak pernah sama sekali dihukum dia.
Tidak pernah salah sama sekali.
Atau mantan terpidana.
Yang sedang tidak diatur.
Nah, ini dulu penting saya luruskan.
Berarti terpidana ini kita bicara tentang terpidana yang mau menjadi calon gitu.
Makanya undang-undang kan tarikan PKPU.
Ini kan PKPU tarikannya undang-undang.
Yang kedua, sekarang di PKPU.
Jadi kita sepakat.
Bunyinya itu seperti ini bunyinya.
Seorang terpidana tidak yang telah berkewajiban hukum tidak dapat.
Ya kan, kecuali, ada kecuali.
Dan tidak di penjara.
Tidak dikurung lah, kira-kira kurung badan.
Pertama, di kalimat ini jelas yang terpidana tidak boleh.
Ini diatur oleh MK.
KPU, bukan Bawaslu.
Sudah ada ini sebelumnya.
Kemudian dan tidak dikurung.
Kemudian yang ketiga, perlu saya luruskan.
Pidana itu jenisnya banyak sekali.
Pidana itu mulai dari membunuh yang berat sampai yang ringan atau kealpa ringan itu pidana juga.
Contoh yang sederhana.
Saya bawa mobil di jalan.
Kecepatan yang wajar.
Tidak melanggar rambu-rambu.
Lintas, tahu ada motor nabrak saya.
Ketika motor nabrak salah siapa?
Tapi ketika si pengendara motor ini katakanlah celaka, kakinya patah dan lain-lain.
Saya itu dapat pidana.
Apakah karena kesalahan orang yang naik motor tadi, terus saya tidak bisa jadi calon bupati?
Di mana rasa keadilannya?
Kalau kasusnya seperti itu barangkali nggak ada isu ya.
Kita nggak akan bicara itu.
Barangkali nggak dialognya nggak akan serumit ini.
Bahkan saya lebih ekstrim lagi ya.
Kita buang sampah itu tidak ada denda.
Ditilang itu lalu itu pidana denda.
Pidana denda ya itu di KUHP itu lebih berat daripada pidana percobaan.
Ini kita harus luruskan dulu.
Ini kan saya sendiri bukan orang hukum.
Dan saya tahu hal-hal ini baru seminggu terakhir ini.
Sebelumnya kami keras, terpidana tidak boleh.
Tapi setelah kita pelajari.
Apa iya semua disamakan?
Tadi buang sampah.
Ini atas nama keadilan ya.
Ada tingkatan pidana itu.
Jadi ini perlu diluruskan kepada masyarakat.
Kalau hal-hal yang seperti ini dilarang.
Yang terjadi sebaliknya berbahaya.
Ke depan itu akan ada kriminalisasi.
Kalau saya keberatan dengan Anda mencalonkan bersaing dengan saya.
Saya kerjanya bukan mencari simpati masyarakat.
Saya kerjanya cari kesalahan-kesalahan lawan saya.
Apakah dia ada kesalahan buang sampah.
Ini mungkin saya bisa memprovokasi.
Supaya Anda marah.
Lalu saya laporkan ke Polsek.
Anda tindakan tidak menyenangkan umpamanya.
Jadi berbahaya justru sebaliknya.
Kemudian yang terakhir.
Yang perlu saya sampaikan di sini.
Ada yang lebih tinggi dari PKPU daripada undang-undang itu sendiri.
Di Undang-Undang Dasar itu.
setiap warga negara punya hak
Punya hak dipilih dan memilih.
Ada yang lagi lebih tinggi lagi apa?
Setiap warga negara punya hak konstitusional.
Kemudian yang ketiga.
Ada rasa keadilan.
Di mana rasa keadilannya?
Contoh ya rasa keadilan.
MK telah memutuskan.
Mantan terpidana boleh.
Padahal kita di Komisi 2.
Mengatur sekalipun mantan.
Untuk menjunjung rasa keadilan.
Memberi hukum sosial.
Setelah 5 tahun dia boleh nyalon.
Tapi sama MK dibatalkan.
Dengan alasan rasa keadilan.
Dengan alasan kesamaan hak dan lain-lain.
Kami patuh pada MK.
Yang final dan mengikat.
Jadi tolong diluruskan.
Bukan kami mendukung terpidana.
Justru kami bersikeras terpidana tidak boleh.
Yang kealpaan ringan.
Atau yang tidak dikurung.
Jadi harus dibedakan.
Kalau orang gara-gara hal-hal yang kecil.
Tidak boleh mencalonkan.
Yang terjadi berbahaya.
Justru akan terjadi kriminalisasi.
Kita potong Anda di situ.
Saya mau mendengarkan Bung Sebastian Salang terlebih dahulu.
Perdebatan seperti ini.
Ini perdebatan lama.
Itu sudah mulai memperdebatkan.
Soal persyaratan ini.
Calon pemimpin itu adalah.
Yang dipilih secara khusus.
Pada diri seorang pemimpin.
Itu diletakkan sebuah tanggung jawab yang besar.
Punya cacat dan celah pada dirinya.
Kita bisa mengatakan bahwa.
Tidak ada manusia yang sempurna.
Tetapi ada upaya, ada upaya.
Orang yang nanti akan menjadi pemimpin itu.
Dia tidak punya kekurangan.
Yang bisa menjadi beban.
Ketika dia memimpin itu satu.
Maka persyaratan dibuat.
Agar orang yang terseleksi itu adalah.
Memiliki kualifikasi yang lebih baik.
Peraturan KPU itu memperjelas.
Itu dalam rangka apa?
Dalam rangka memfilter.
Orang-orang yang akan jadi.
Karena menjadi pemimpin ini.
Nggak semua orang, Mas.
Nggak semua orang.
Yang terakhir itu.
Nanti kita serahkan kepada masyarakat.
Untuk menentukan pilihan.
Tapi itu benteng terakhir.
DPR juga sudah pernah memutuskan.
Tidak boleh maju.
Dan itu adalah sebuah capaian.
Titik kesadaran mereka.
Orang orang seperti ini.
Kalau mereka diberi kesempatan lagi.
Mereka sudah cacat.
Karena ada sekian persyaratan-persyaratan lain.
Yang harus dipenuhi juga.
Oleh seorang pemimpin.
Misalnya soal integritasnya.
Di dalam ketentuan itu.
Tidak diatur soal ini.
Maka perdebatannya menjadi dua.
Perdebatan formal legalistik.
Kita bicara soal aturan aturan.
Itu perdebatan soal kesadaran etis gitu.
Andai kata masyarakat kita.
Punya tingkat kesadaran etis.
Seperti calon pemimpin di Jepang, Mas.
Itu nggak perlu nih aturan ini.
Mereka tahu diri.
Kita di Indonesia ini.
Perdebatannya masih levelnya kayak begini gitu.
Orang berusaha sedemikian rupa.
Punya cacat dalam diri.
Menggunakan argumentasi legal.
Untuk membolehkan mereka masuk ke sana. Gitu.
Nah, ini kan.
Masih di sini sebetulnya.
Dan sayangnya ada peluang kemudian.
Melalui apa namanya.
Aturan yang kemudian menjadi.
Peraturan KPU ini.
Kita pernah bicara juga.
Kalau misalnya rada-rada.
KPU akan mengajukan judicial review.
Apakah itu akan disampaikan?
Terkait dengan pasal ini.
Itu kan terkait dengan.
Pasal yang ada dalam undang-undang.
Bukan hasil rapat konsultasi.
Yang di judicial review.
Jadi bukan persoalan ini. Nah.
Memang hasil rapat konsultasi ini.
Ya kita harus kerja lagi kan.
Merevisi peraturan KPU.
Kemudian yang kedua.
Kita harus membaca betul.
Kemungkinan-kemungkinan yang terjadi.
Substansi terkait dengan ketentuan ini.
Kita masukkan dalam PKPU.
Apa yang harus dilakukan oleh KPU?
Terpidana percobaan ini.
Pendaftaran, pada masa verifikasi.
Bahkan ketika dia sudah ditetapkan.
Sebelum hari pemungutan suara misalnya.
Terjadi tindak pidana yang
Pengadilan kan bisa langsung perintahkan.
Jadi kita harus melihat implikasi-implikasinya juga.
Juga harus menjadi perhatian kita bersama.
Baik, Mas Arief, terima kasih. Saya tahu Anda.
Dari tempat Anda melakukan rapat sekarang.
Jadi silakan melaksanakan tugas Anda sebagai.
Terima kasih atas waktu dan kesempatannya.

Kami masih akan kembali dengan perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mari kita lanjutkan.
Perbincangan ini. Mas Didi mau menanggapi.
Apa yang disampaikan Bang Riza tadi?
Saya berbeda tadi contoh-contoh yang disampaikan.
Saya pikir itu memang.
Contoh itu orang tidak bersalah ya.
Tadi Betul, itu masuk.
Beberapa contoh masalah.
Katakan misalnya membawa kendaraan.
Supirnya yang lalai, bukan atas perintah dia.
Supirnya ingin menerobos lampu merah.
Berarti yang salah supirnya, katakan begitu.
Bukan dia langsung buang sampah.
Sembarangan. Itu bukan salah dia.
Gitu ya. Itu bukan salah.
Tapi di jalan. Kita kan biasa bawa mobil di jalan umpamanya, bukan supir, Mas. Sebentar, saya bicara.
sekalipun sebentar mas riza
Nanti silakan ditanggapi.
Sekalipun pelanggaran ringan.
Kalau sudah divonis karena kesalahan dia.
Katakan perintah dia.
Terobos lampu merah nih.
Ya, menerobos lampu merah atau masuk jalur busway.
Ini kan tidak patut sama sekali ya.
Walaupun itu kelihatannya sepele.
Saya kira seorang pemimpin tadi.
Mas Halang juga sudah mengatakan.
Sejak dia jadi calon itu benar-benar memberikan harapan.
Akan pemimpin yang menjanjikan.
Pemimpin yang bersih.
Pemimpin yang tidak cacat.
Walaupun saya yakin manusia memang tidak ada yang sempurna sekali.
Bisa.
Masuk ke substansi soal terpidana percobaan.
Menurut Bang Riza tadi.
Pidana percobaan itu.
Belum masuk kategori.
Orang yang terhukum.
Sudah dihukum belum?
Kalau di hukum percobaan itu kan artinya sudah difonis pengadilan.
Tapi selama masa percobaan.
Katakan ya kasus penipuan ringan.
Atau kasus pelanggaran ringan lah ya.
Dihukum 6 bulan percobaan.
Bulan itu.
Kalau mengulangi perbuatannya baru dihukum.
Sudah dinyatakan sebagai terpidana.
Terbukti secara sah dan meyakinkan.
Memenuhi unsur-unsur dari pidana yang dilakukan.
Sudah dinyatakan oleh vonis pengadilan.
Oleh ketok palu pengadilan.
Sudah dinyatakan bersalah.
Jadi jelas ini orang yang sudah dipidana.
Sudah dinyatakan bersalah.
Yang harusnya melihat hal ini.
Lebih jauh dan lebih dalam.
Malah memperkenankan orang-orang ini.
Ini yang jadi masalah. Silakan.
Bukan seperti itu.
Jadi yang pertama saya klarifikasi.
Tadi yang dimaksud lalu lintas itu bukan saya.
Bukan kita perintahkan supir.
Itu kesengajaan namanya. Beda.
Jadi di naik mobil itu.
Aturannya kalau kita bawa mobil tidak bersalah.
Kemudian pengguna motor itu.
Itu bukan salah dia itu. Katakanlah celaka kakinya patah.
Itu kita kena pidana.
Padahal tidak bersalah kita.
Itu udah aturan lalu lintasnya begitu.
Nah, maka saya bilang apa orang seperti
Melanggar. Nah, itu bentar Mas.
Itu yang dimaksud culpa levis.
Kemudian yang kedua.
Tadi yang disampaikan percobaan.
Saya ingin meluruskan ya.
Di aturan KUHP.
Percobaan itu lebih ringan.
Daripada pidana denda.
Yang saya tahu, saya juga baru tahu.
Beberapa hari ini.
Kami juga baru tahu di Komisi 2.
Sehingga jadi mempelajari.
Yang ketiga yang perlu juga disampaikan bahwa.
Kita tidak mengatur percobaan.
Kita tidak mau masuk pada pidana percobaan.
Percobaan itu macam-macam begitu.
Sehingga yang diputuskan di PKPU adalah.
Dan yang tidak dikurung.
Tidak dipenjara.
Yang tidak dipenjara ini.
Umumnya itu pidana ringan.
Kemudian yang ketiga.
Tadinya kita ingin merinci.
Apa sih yang dimaksud dengan kurva Levis?
Atau pidana ringan.
Tapi kalau dirinci.
Mungkin dua halaman tidak cukup gitu loh.
Sehingga kami mencari batasan.
Sesuai dengan MK, culpa levis.
Dan tadi yang tidak dikurung.
Masuk di percobaan, Mas.
Persis itu juga.
Ini kita bicara soal teknis ya.
Dalam pengaturan nanti.
Maka KPU juga akan menghadapi persoalan nanti di situ.
Soal kurva levy yang dimaksud itu.
Dalam prakteknya nanti akan menimbulkan perdebatan.
Karena itu multitafsir.
Yang mana yang masuk kurva Levy?
Mana yang tidak.
Nah, apakah itu nanti akan dirinci satu persatu?
Di dalam PKPU atau tidak.
Tidak dipenjara, kira-kira begitu. Iya.
Ini kan akan menimbulkan.
Multitafsir nanti di lapangan.
Dan di situlah permainan.
Jadi menurut saya teman teman DPR tidak menyelesaikan masalah.
Padahal ini kan konsultasi.
Supaya tidak lagi ada.
Multitafsir dalam PKPU.
Karena PKPU itu menerjemahkan undang-undang.
Harusnya teknis dia.
Harusnya begitu masuk di PKPU.
Nggak ada lagi perdebatan.
Tapi kelihatannya ini teman-teman ini.
Substansinya bukan mau menyelesaikan masalah itu.
Tapi bagaimana agar.
Celah yang tidak diatur itu.
Dalam putusan MK itu dimasukkan.
Menurut saya masih belum clear di situ.
Jadi gini Mas, halo.
Jadi dibedakan ya, tadi saya bilang ya.
Ada yang lebih penting.
Yang pertama apa? Kalau
Kita lihat di negara-negara maju, Mas.
Di negara maju itu.
Syarat calon presiden itu sangat.
Sangat tidak macam-macam lah kira-kira begitu.
Presiden kita juga di Indonesia syaratnya tidak macam-macam.
Kenapa pileg terlalu berlebihan?
Kenapa pilkada terlalu berlebihan?
Kemudian yang tiga kali penting.
Ada hal yang lebih prinsip.
Apa itu? Keterpilihan orang itu.
Bergantung pada kedaulatan rakyat.
Kita ingin mengedepankan kedaulatan rakyat.
Biarlah rakyat yang menentukan.
Apakah orang itu pantas?
Apa tidak jadi pemimpin?
Jangan kita membuat aturan.
Yang belum-belum sudah membatasi.
Ini sangat berbahaya.
Bayangkan, kami anggota DPR RI.
Atau gubernur, atau presiden sekalipun.
Nasibnya masa ditentukan oleh.
Sekelas penyidik di polsek.
Jadi penyidik di Polsek itu bisa menentukan.
Bahwa Anda bersalah.
Di mana rasa keadilan ini?
Ini yang berbahaya.
Bukan Mabes Polri lagi.
Setingkat apa paling rendah di situ penyidik?
Bisa menentukan nasib kita.
Baik. Kita tidak adil.
Jadi biarlah rakyat yang menentukan.
Apakah orang ini pantas atau tidak dipilih.
Kemudian yang kedua.
Ada elemen sensor lainnya apa itu?
Partai politik kita mendorong.
Partai politik dewasa, jujur.
Calon-calon yang terpidana ringan sekalipun.
Saya setuju itu.
Kami juga begitu.
Itu bentuk edukasi bagus.
Tapi akhirnya bisa.
Tapi jangan sampai ada pasal.
Yang mudah dijadikan alat kriminalisasi. Ini.
Mas Didi silakan. Saya sih begini ya.
Saya melihat sederhana saja.
Contoh yang disampaikan.
Tingkat polsek atau polres.
Tidak boleh menentukan.
Saya pikir keliru besar ya.
Entah itu posisi anggota DPR RI. Bukan tidak menyatakan bersalah maksudnya.
Pejabat lebih tinggi lainnya.
Katakan tadi pelanggaran yang di.
Pertama-tama saya ingin menyatakan.
Contohnya nggak tepat saya kira. Yang tadi.
Dibilang naik mobil lalu di.
Dibuktikan dia tidak bersalah ya.
Contoh kesalahan tadi.
Saya pikir kalau melanggar.
Busway, lampu merah.
Atau buang sampah sembarangan.
Itu jadi masalah.
Saya kira kita nggak boleh.
Seolah-olah ada perbedaan.
Ketika ditangani oleh apa namanya.
Tapi dia melakukan kesalahan.
Lalu ada semacam toleransi.
Nggak tepat saya kira.
Aturan yang ada sekarang ini akan sulit.
Ruang yang terlalu berlebihan.
Terhadap calon-calon yang kita harapkan.
Calon-calon terbaik itu yang.
Bebas dari masalah.
Bebas dari persoalan hukum.
Ini aturan yang ada ini akan menyulitkan KPU juga.
Saya mau tanya ke Bang Sebastian Salang.
Ini sebenarnya ada nggak sih sebenarnya?
Calon yang seperti ini.
Yang kemudian diwadahi oleh aturan ini.
Yang mungkin punya rencana maju di 2000.
Gak usah kita sebutlah namanya.
Ada apa enggak?
Begini, kalau belajar dari pengalaman sebelum-sebelumnya.
Itu kan banyak sekali.
Orang orang bermasalah itu.
Akhirnya kemudian maju lagi.
Ada semangat dari partai politik.
Bukan mau membereskan.
Hal hal seperti itu.
Tapi justru mau mengakomodasi.
Orang orang yang sedang dalam.
Lalu kemudian dilindungi oleh undang undang.
Sehingga membolehkan partai politik.
Karena nanti perdebatannya lagi.
Undang-undangnya boleh kok.
Kenapa mesti dilarang?
PKPU nya boleh kok, kenapa mesti.
Kan perdebatannya nanti begitu.
Padahal kan spirit dasar kita ini.
Adalah memberikan hukuman kepada orang-orang.
Yang sudah terbukti melakukan kesalahan.
Pada masa sebelumnya.
Dan jangan diberi kesempatan lagi.
Untuk tahap berikutnya begitu.
Nah, tentu kita.
Setiap warga negara untuk dipilih.
Aturan itu bermanfaat.
Untuk melindungi masyarakat.
Jangan lupa yang dibicarakan tadi ini.
Hanya hak dari.
Calon kepala daerah gitu.
Tapi kita melupakan hak.
Publik untuk mendapatkan.
Calon pemimpin yang baik. Nah.
Seandainya partai politik kita itu.
Menjadi wadah yang menyeleksi.
Kita nggak perlu pusing, Mas.
Tetapi kan partai politik justru.
Mewadahi yang model kayak begitu begitu.
Ingat, kita ingat betul pada pilkada tahun 2015.
Akhirnya banyak beberapa daerah itu harus ditunda.
Karena orang yang.
Belum selesai masa hukumannya.
Karena putusan MK.
Lantas kemudian ikut bertarung lagi.
Jadi menurut saya.
Sebetulnya apa sih?
Mau mewadahi orang-orang yang bermasalah.
Yang sudah kita ketahui memang mereka bermasalah.
Kita mau mendorong agar pemimpin-pemimpin.
Di daerah itu adalah pemimpin-pemimpin yang terbaik.
Untuk memperbaiki bangsa ini.
Itu sebetulnya pertanyaan penting bagi partai politik.
Ini bukan soal perdebatan.
Semata-mata perdebatan legal.
Tapi kami harus jeda terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ada di posisi yang mencoba untuk mendalami.
Di balik aturan ini.
Tak terbendung juga.
Dugaan-dugaan yang ada di kepala.
Ini jangan-jangan ada partai-partai yang.
Calonnya, kandidatnya bermasalah.
Dan kemudian diberi ruang untuk itu.
Kita kan sering sekali mendengar.
Aturan dibuat untuk kepentingan-kepentingan seperti itu.
Udah mulai nih?
Oke. Jadi yang pertama, undang-undang dibuat.
Tidak boleh berdasarkan orang per orang.
Atau kepentingan orang per orang.
Atau kepentingan partai tertentu.
Kalau kita berpikir seperti tadi.
Partai ini dibuat untuk meloloskan.
Orang nanti berpikir sebaliknya.
Berarti yang nggak ingin meloloskan.
Karena punya jagoan juga di sebelah.
Jadi nggak ada habisnya kalau ke situ kan.
Jadi tidak boleh begitu.
Hal ini bisa terjadi pada siapa saja.
Bisa pada hari ini mungkin partai A.
Besok bisa partai B.
Partai C, dan seterusnya.
Hari ini mungkin dia DDR 1.
Besok di daerah 2, 3.
Hari ini pada pasangan A.
Besok pada pasangan C.
Jadi tidak boleh ke situ.
Itu yang pertama prinsip.
Membuat regulasi atau aturan.
Kemudian yang tidak kalah penting.
Tadi ya saya sampaikan.
Kita menghindari kriminalisasi. Jadi masih ada filter, Mas.
Jangan dibatasi di awal.
Jangan dianggap karena ini ingin menjegal Ahok.
Nggak ada hubungan sama Ahok.
Ini undang-undang untuk seluruh Indonesia begitu.
Kami di DPR 10 fraksi.
Sepakat anggota dewan itu cukup cuti.
Karena anggota dewan tidak punya kewenangan, otoritas.
Pemerintah bersih.

Ya kami terima.
Jadi sebetulnya ya kalau mau jujur.
Pemerintah lebih dominan hari ini.
Terhadap regulasi yang dibuat antara pemerintah.
Jadi kalau kita mau telisik satu-satu.
Pasal demi pasal.
Kita akan lihat gitu.
Apakah di sini ada kepentingan atau tidak akan kelihatan.
Kita ingin membuat semua regulasi.
Untuk kepentingan masyarakat ke depan.
Masyarakat ini harus semakin dewasa.
Justru memberi ruang yang luas seluas-luasnya.
Dan haknya kembali kepada rakyat.
Umpamanya yang terjadi.
Ada beberapa daerah.
Mantan terpidana kan terpilih.
Kalau di DPR.
pilkada kemarin dua ribu lima belas
Ada mantan yang terpilih kan?
Kalau DPR itu lebih ekstrim.
Tahun dia baru boleh nyalon.
Tapi kan MK-nya beda.
Padahal MK cuma 9 orang.
Di DPR 560 anggota dewan.
Yang terpilih oleh rakyat.
Rakyat kalah, mohon maaf, dengan 9 MK.
Kan MK 9 kan mahkamah ditunjuk pemerintah tiga.
Tapi kan kita menghormati aturan konstitusi kenegaraan.
Kalau sudah MK.
Begitu juga soal cuti kepala daerah.
Tidak semua apa yang menjadi kehendak aspirasi DPR.
Begitu juga soal yang tadi terpidana. DPR sepakat terpidana tidak boleh.
Kecuali yang tidak dikurung.
Pak Levis juga.
Itu juga bukan aturan kami.
Itu aturan MK.
Kemudian apa solusinya? Saran.
Saya ada tiga yang sudah kita putuskan.
Satu, yang ideal itu undang-undangnya direvisi.
Itu kita sudah sampaikan.
Tapi menurut pemerintah kan tidak mungkin waktunya.
Kita kan ingin mengakomodasi.
Tanggal pendaftaran 21.
Kemudian solid kedua.
Ya udah pemerintah buat perpu deh. Kalau berani silakan kan.
Seperti Pak SB tidak berani juga.
Pemerintah tidak cukup waktu buat perpu.
Ya nggak ada pilihan.
Sementara kita atur di PKPU.
Harapan kita setelah hari ini PKPU keluar.
Silahkan komunitas masyarakat mengajukan.
Mengajukan JR terhadap undang-undang ini.
Silahkan menggugat peraturan PKPU.
Ada mekanisme yang bisa dilalui.
Jadi kita ini negara yang demokratis.
Tapi DPR kan harus membuat sikap bersama pemerintah.
Tidak boleh ada kekosongan hukum.
Tidak boleh ada kekosongan aturan.
Kami sepakat sebetulnya revisi.
Atau perpu bahkan kami dorong.
Ini pilihan yang terakhir lah.
PKPU ini diatur sedemikian gitu.
Jadi kita ke depan ingin memberikan yang terbaik bagi masyarakat.
Kedaulatan tetap di tangan rakyat.
Jangan di DPR.
Jangan di pemerintah.
Kedaulatan, tapi di rakyat.
Ya.
Kan sudah kita atur.
Mendeklar, kita dorong pemerintah KPU.
Bahwa orang yang tadi diatur, dideklar.
Kita berharap begitu sih.
Yang terbaik yang diberikan DPR.
Cuman kita agak berkernyit ketika ada aturan seperti ini.
Saya justru melihat DPR ini agak mundur ya.
Mundur, dan mundurnya ini.
Saya kok menangkap.
Ada sesuatu yang aneh gitu.
Karena mereka ngotot sekali, ngotot sekali nih, ngotot sekali.
Kalau telusuri ke belakang.
DPR punya keputusan itu sangat maju loh.
DPR itu sangat tegas.
Membuat keputusan bahwa.
Terpidana itu nggak boleh.
Itu kan sebuah
Sikap dan keputusan yang jauh lebih maju.
Di dalam ruang-ruang yang.
Karena dibatasi oleh keputusan.
Mahkamah Konstitusi, tapi mereka mencoba.
Mungkin di situ masih ada harapan.
PKPU itu seperti yang
Diputuskan hari ini. Makanya.
Suatu sikap yang sebelumnya sangat maju.
Lalu kemudian ketika.
KPU membuat PKPU yang.
Menurut saya juga tidak banyak.
Membantu PKPU ini, tapi.
Justru ditolak oleh DPR.
Seolah olah KPU ini.
Sudah melakukan pelanggaran yang luar biasa gitu.
MK dan lain sebagainya. Mestinya.
Menurut saya kalau saja.
DPR itu konsisten dengan keputusan mereka sebelumnya.
Justru mendukung apa yang dibuat oleh.
Itu berarti bahwa.
Antara sikap mereka sebelumnya.
Konsisten dengan sikap mereka hari ini.
DPR dan KPU itu sama sama berhadapan.
Dengan Mahkamah Konstitusi.
Terus terang saja, kalau saya secara pribadi.
Kecewa dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Ini tidak konsisten.
Sebelumnya saya sepakat tadi ya.
Apa namanya, sebelumnya itu sudah.
Jelas kalau yang namanya terbukti.
Melakukan tindak pidana, terpidana tidak.
Tidak boleh itu jelas.
Dan tadi saya ingin mengkritisi.
Kriminalisasi, nggak tepat.
Istilah itu saya kira.
Kriminalisasi misalnya pada saat banyak orang.
Kritis di awal-awal.
Nah, itu mungkin boleh di.
Untung saja Bung Salang tidak.
Termasuk yang dipanggil gitu.
Akan konsisten bahwa.
Kalau orang sudah terbukti ya melakukan.
Tindak pidana sekecil.
Apa pun pelanggaran itu.
Ketika melakukan hal.
Yang dikatakan tidak boleh dikatakan tidak terpuji.
Jelas bukan calon pemimpin.
Yang patut untuk.
Dan sekarang saya rasa tidak mudah.
Dalam rangka membuat PKPU ya, tidak.
Oleh karenanya kalau ada jalan masih bisa.
Bagaimana caranya ini diperbaiki?
Karena ini demi kepentingan bagaimana.
Rakyat yang terbaik ke depan. Kalau ini.
Dipertahankan, lalu ada kriteria yang
Demikian rujukan dari
Kira pemerintah harus turun tangan.
Untuk suatu hal yang baik saya rasa.
Mungkin-mungkin saja. Nggak bisa.
Dibiarkan saya pikir ya.
Saya nggak tahu apakah.
Lalai bagaimana, saya pikir suara.
Masyarakat, suara publik, apa yang
Menjadi kepatutan karena di sini.
Kita ingin memilih pemimpin yang terbaik.
Pemimpin jangankan seorang.
Seorang kepala desa saja kita ingin yang.
Sempurna. Apalagi yang begini lalu.
Menarik yang disampaikan.
Oleh Bang Riza.
Tadi yang mengatakan walaupun ada.
Aturan saya tetap.
Atau istilahnya apa ya? Tetap.
Meminta agar semua partai politik.
Memilih calon yang terbaik.
Itu dilakukannya dengan cara
Seperti apa ya, Bang Riza?
Kalau kita ingin jujur ya.
Penting itu bukan aturan.
Mas. Aturan itu saringan saja.
Jangan terlalu berlebihan membatasi.
Justru sebaliknya yang sama kriminalisasi.
Jangan sampai digunakan oleh.
Niat jahat tadi akhirnya.
Mengkriminalisasi orang lain.
Nah, itu berbahaya. Saya dengan sangat
Mudah bisa buat orang emosi.
Seperti Ahok paling gampang itu dibikin marah.
Ahok marah kemudian saya laporkan tidak.
Menyenangkan, Ahok kena tuh.
Jadi calon dia, apa harus begitu kita?
Kan begitu kan tidak perlu.
Kemudian yang kedua, tadi.
Menarik tadi bahwa.
Kuncinya ada di partai politik kok.
Begitu loh. Karena yang mengusung.
Mengusulkan partai politik.
Agama mana, pendidikannya.
Apa itu dengan syarat-syaratnya, ya kan?
Kompetensi apa itu.
Partai politik. Kalau orang yang
Baik, ya masyarakat pilih yang
Baik. Kalau partai politik.
Mengusung yang tidak baik ya.
Masyarakat tidak tahu, tidak semua.
Masyarakat tahu. Buktinya apa?
Udah 361 kepala.
Daerah yang terpilih.
Menjalankan yang diusung.
Oleh partai politik ternyata berujung.
Salah siapa? Ya memang.
Di partai politik. Jadi memang.
Tidak mudah soal ini. Jadi saya mendorong.
Justru sebelum masyarakat.
Memilih calon-calon kepala daerah.
Partai politik harus lebih dini.
Menyeleksi sebaik mungkin.
Nggak lebih baik begini logikanya.
Bukannya tidak lebih baik kalau
Aturan itu tidak ada.
Ketimbang itu jadi filter di belakang.
Soal aturan, tadi saya bilang.
Aturan itu berbahaya akan terjadi.
Itu berbahaya sekali.
Contohnya tindakan tidak.
Menyenangkan, sangat mudah.
Saya mimpin rapat, saya gebrak meja.
Ada yang protes itu.
Itu tidak menyenangkan.
Dihukum saya gara-gara itu.
Atau saya gedor meja.
Atau saya nutup pintu.
Dengan keras dianggap tindakan.
Tidak menyenangkan. Saya dilaporkan.
Kena saya. Apa gara-gara itu?
Saya nggak bisa jadi anggota dewan, saya nggak bisa.
Jadi kepala daerah. Jadi kita harus
Hati-hati membuat aturan.
Bukan berarti melonggar-longgarkan.
Justru berbahaya membatasinya.
Tadi saya bilang, di negara maju boleh dicek.
Di Amerika, di Jepang.
Semua persyaratan itu tidak berlebihan.
Bahkan melonggarkan kembali.
Masyarakat yang menentukan.
Saya ingin justru kedaulatan kembali.
Kepada rakyat, tapi partai politik.
Pasangan yang terbaik.
Yang terbaik apa? Yang terbaik kompetensinya.
Integritasnya, tanggung jawab. Kalau
Bisa jangan sampai korupsi dan lain-lain.
Itu tanggung jawab di partai politik.
Jangan aturan mendebatasi yang
Berlebihan justru akan menimbulkan.
Akhirnya orang bukan mencari.
Simpati masyarakat, program.
Pasangan calon lain mencari cari.
Kesalahan pasangan orang bahkan memprovokasi.
Baik, Mas Riza, terima kasih atas waktunya.
Ngobrolnya di kantor?
Oke, terima kasih. Selamat malam.
Contoh-contoh yang disampaikan.
Nggak cocok dengan kenyataan. Justru yang
Saya melihat justru aturan.
Ini memberikan kelonggaran-kelonggaran sehingga tidak.
Kita akan sulit mendapatkan.
Pemimpin yang benar-benar ideal sesuai.
Dengan keinginan publik.
Karena calon pemimpin itu sekecil
Apa pun cacat tidak boleh.
Ya, memang tidak ada manusia yang
Sempurna. Tapi kalau hal-hal yang
Sepele saja dia sudah langgar.
Melanggar jalur busway, melanggar.
Menerobos lampu merah misalnya.
Kalau tadi contoh yang disampaikan itu.
Orang untuk tidak bersalah ketika.
Gebrak meja ya manusiawi, kan ada aturan.
Di DPR atau di.
Di eksekutif juga dalam konteks mana dulu.
Agak jarang sih memang kita dengar pejabat.
Kemudian dipidana gara-gara gebrak meja. Ya, itu enggak.
ya itu nggak tepat
Saya rasa sikap kami jelas.
Terpidana sekalipun percobaan.
Berarti sudah terbukti melakukan.
Tindak pidana dan sangat tidak patut.
Dan tidak layak dipilih oleh.
Rakyat. Bahkan sejak.
Dicalonkan sebagai pemimpin dan.
Partai Demokrat tidak akan.
Memberikan ruang calon-calon.
Yang demikian ya.
Sekalipun melakukan pelanggaran percobaan karena.
Jelas sudah melakukan.
Tindak pidana di sana. Iya, termasuk.
Sebenarnya mantan terpidana ya, tapi ya udah ada.
Mantan terpidana saya pikir ada.
Aturan ya, aturan 5 tahun.
Dan itu pun dilihat lagi dan mereka harus mengumumkan.
Kepada publik dan tidak mudah juga saya.
Saya kira walaupun ada.
Di satu dua tempat mungkin yang menang.
Tapi masyarakat ke depan tambah.
Akan tambah cerdas saya kira ya.
Aturan yang dibuat ini kan.
Di ruang hampa, tetapi ini.
Refleksi dari realitas.
Yang kita hadapi selama bertahun-tahun.
Tadi sudah diakui oleh Pak Riza.
Dari sekian ratus kepala daerah itu.
Lebih itu semua.
Dalam rangka merespon fakta fakta.
Itulah maka kemudian.
Coba diakomodasi di dalam.
Undang-undang. Ini adalah.
Bagian dari komitmen kita agar.
Ke depan kita tidak mengulangi.
Pengalaman buruk yang pernah.
Terjadi, kan itu spirit dasarnya.
Memang menjadi bencana ketika.
Mahkamah Konstitusi kemudian.
Ketika ini dibataskan, maka.
Kemudian mantan mantan koruptor itu.
Berpesta pora. Dan.
Itu kembalinya itu pada.
Tahun 2015 yang lalu itu.
Luar biasa, Mas. Begitu.
Jadi menurut saya.
Ini menjadi catatan penting.
Kita jangan memperketat.
Pengalaman masa lalu yang kelam itu.
Ketika kita melonggarkan ini semua.
Enak sekali kalau kita bicara, serahkan.
Kepada masyarakat, biarkan masyarakat yang memilih.
Ketika kita membuat kebijakan.
Membiarkan itu. Lalu ketika
Partai politik melakukan rekrutmen.
Membiarkan karena nanti ada.
Terakhir filternya di masyarakat. Persoalannya.
Masyarakat kita itu belum tuntas, Pak.
Ekonomi, belum tuntas dengan urusan.
Orang-orang yang bermasalah.
Ini yang punya pengalaman melakukan.
Tindakan pidana inilah yang.
Punya keberanian untuk melakukan hal yang sama.
Hal yang sangat berat.
Mereka sudah lakukan, apalagi.
Kayak begitu. Jadi.
Ini kan hal-hal yang mestinya.
Perlu dipikirkan. Karena itu.
Melihat cara pandang dari.
Wakil rakyat kita dalam.
Merumuskan kebijakan-kebijakan yang sangat.
Strategis bagi bangsa ini.
Seperti yang Riza Patria katakan.
Walaupun ada aturan.
Partai politik bisa melakukan.
Filter langsung. Jangan sampai.
Kemudian ketika masa.
Pencalonan itu berlangsung.
Dan verifikasi muncullah nama-nama yang.
Kemudian kita bisa tebak, oh.
Si ini dari didukung partai ini.
Ternyata untuk meloloskan.
Mereka nih aturan-aturan itu.
Dan publik pasti akan mencatat gitu ya.
Terima kasih atas waktunya Bapak.